Ada informasi seputar sidang kasus penipuan jemaah umroh First Travel yang hari ini kembali digelar di Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat dengan agenda mendengarkan keterangan saksi.
Pada persidangan sebelumnya, penasehat hukum tiga terdakwa kasus First Travel tidak mengajukan eksepsi dalam persidangan.
Mereka hanya mengajukan surat untuk melakukan penjualan aset-aset milik terdakwa.
Yang paling pertama kan kita ketahui bahwa ada tiga bos First Travel di sini adalah Andika Surahman yang pertama,
Yaitu juga ada Anissa Hasibuan dan Kiki Hasibuan oleh jaksa penuntut umum.
Dan diketahui kerugian yang dialami oleh 63.300 calon jemaah yang mendaftarkan diri kemudian belum diberangkatkan.
Untuk jadwal keberangkatan November 2016 hingga Mei 2017 seharusnya itu ada 905 triliun.
Triliun rupiah, 905 miliar 333 juta.
Rupiah. Wow, hampir 1 triliun ya. Betul, hampir 1 triliun dan jumlah yang cukup besar.
Dan diketahui oleh pihak kuasa hukum mereka ataupun tiga terdakwa ini menginginkan untuk mengganti rugi dengan menjual aset mereka tersebut.
Dan mereka juga dinyatakan telah membayar lunas untuk jadwal keberangkatan November 2016-2017 tadi ya.
Gagal berangkat, uang mereka pun tidak kunjung dikembalikan, melainkan digunakan oleh ketiganya untuk kemudian kepentingan pribadi yang tidak ada hubungannya dengan penyelenggaraan umroh.
Kemudian kita coba lihat kembali informasi selanjutnya karena sejak Agustus 2017 sejumlah aset dari pemilik First Travel ini memang sudah disita oleh pihak kepolisian.
Ada 774 gaun yang kita ketahui memang Anissa Hasibuan ini sebagai desainer pernah masuk juga di New York Fashion Week.
Kemudian juga ada 11 mobil jika ditaksir 9,6 miliar rupiah, kemudian 3 rumah tinggal dengan total 11 miliar rupiah.
Kemudian juga ada satu apartemen 400 juta rupiah, dua gedung kantor.
6,3 miliar rupiah dan juga uang ya senilai 1 miliar 539 juta rupiah.
Wah, ini sepertinya kalau memang kita lihat dan kita hitung-hitung dari aset yang disita tidak akan cukup ya.
Agak sedikit jauh karena kalau kita jumlah mungkin hanya sekitar puluhan miliar saja.
Betul, ya memang kita belum tahu bersama ya aset dari 774 gaun yang memang sampai saat ini masih berada di butik Anissa Hasibuan.
Di daerah Kemang belum terjual kan.
Tapi kita tidak tahu juga sebetulnya berapa jumlah yang memang ditaksir untuk membeli 774 gaun yang saat ini juga menurut kuasa hukum akan segera dilelang dan juga dijual untuk menutupi kerugian ya.
Tapi tetap tidak menutup sempurna.
Nah, untuk membahas lebih lanjut mengenai pengajuan ketiga terdakwa ini, sudah ada rekan kami Mumtazah Chatradiningrat di Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat.
Ya Taza, sebelum kita bicara soal itu dari agenda sidang.
Hari ini kita tahu bersama ada saksi yang akan dihadirkan.
Apakah sudah Anda lihat siapa saja yang akan dihadirkan pada hari ini?
Ya, hingga saat ini saya masih belum melihat baik dari saksi yang akan dihadirkan ataupun bahkan dari jaksa penuntut umum dan juga kuasa hukum para terdakwa yang telah hadir di ruang Garuda di Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat.
Hingga saat ini memang sidang masih belum dimulai.
Memang sebelumnya sidang direncanakan akan dimulai pada pukul 9 pagi.
Namun hingga saat ini saya masih belum melihat.
Baik dari jaksa penuntut umum.
Dari kuasa hukum para terdakwa dan juga terdakwa juga.
Hingga saat ini masih belum ada di gedung Pengadilan Negeri Depok.
Nah, rencananya memang tadi saya sempat mengkonfirmasi terkait dengan agenda pada hari ini dengan Ketua.
Pada hari ini rencananya pihak JPU akan menghadirkan 7 orang saksi.
Namun kemudian yang dapat mengkonfirmasi kehadiran pada hari ini hanya 5 orang saksi.
Empat di antaranya adalah agen yang pernah bekerja untuk mempromosikan.
Paket umroh untuk First Travel.
Sedangkan satu lainnya adalah calon jemaah haji yang menjadi korban.
Namun secara jelasnya.
Bagaimana keterlibatan mereka terhadap First Travel, memang dari pihak Heru sendiri belum menjelaskan lebih lanjut.
Sedangkan untuk calon jemaah haji yang menjadi korban pun juga belum diketahui hingga saat ini.
Dan memang rencananya dari pihak JPU akan menghadirkan 96 orang saksi yang akan dihadirkan setiap hari Senin.
Dan juga Rabu dalam beberapa bulan ke depan.
Dan salah satu dari saksi yang akan dihadirkan rencananya adalah artis yakni Syahrini.
Dan hingga saat ini kita masih menunggu teman-teman kapan sidang ini akan dimulai.
Dan hingga saat ini juga saya sudah melihat pengamanan yang cukup ketat.
Di mana dari pihak Polres Depok dan juga dari Polsek Sukamaju.
Sudah ada 75 personil yang melakukan pengamanan di sini.
Dan juga ada korban-korban yang sudah hadir di Pengadilan Negeri Depok untuk mengikuti sidang ketiga pada hari ini.
Ya, Taza, di studio tadi kami telah membahas sedikit mengenai
Penjualan aset atau rencana penjualan aset dari terdakwa.
Apakah memang hakim kemudian juga telah merespon?
Apakah Anda sudah mendapatkan informasi seputar pengajuan penjualan aset terdakwa ini?
Ya, minggu lalu memang ini disampaikan oleh pihak kuasa hukum para terdakwa.
Dari pihak jaksa penuntut umum sendiri memang memberikan tanggapan.
Bahwa memang mereka belum bisa memberikan persetujuan langsung mengenai wacana penjualan aset-aset.
Yang telah disita oleh Pengadilan Negeri.
Depok begitu.
Karena memang sebagian dari aset ini merupakan barang bukti.
Dan ada beberapa aset lainnya yang namanya tidak yang dimiliki oleh atas nama orang lain.
Bukan atas nama terdakwa.
Sehingga memang cukup complicated begitu untuk proses penjualannya.
Dan sehingga menurut jaksa karena memang sebagian dari aset ini belum dapat.
Masih merupakan barang bukti.
Sehingga masih belum dapat dijual.
Dan dari pihak majelis hakim sendiri mengatakan.
Ini nanti akan dikembalikan kepada proses pengadilan dan juga jaksa penuntut umum.
Mereka masih memerlukan aset-aset ini ataupun tidak.
Secara jelasnya dan juga secara rincinya memang dari pihak kuasa hukum Anissa Hasibuan dan juga Andika.
Serta Kiki memang masih belum memberitahukan seperti apa konsep yang akan mereka lakukan terkait dengan penjualan aset ini.
Karena kalau kita hitung-hitung seperti yang tadi sudah dijabarkan.
Memang angkanya tidak mencapai dengan 930 miliar rupiah.
Yang memang diduga adalah jumlah uang yang digelapkan oleh pasangan ini.
Sedangkan masih ada, diduga masih ada aset-aset mereka lainnya yang masih belum diketahui.
Ataupun masih belum disita yang kemudian masih perlu dicari tahu ataupun perlu diaudit.
Begitu, sehingga hingga saat ini memang terkait dengan pengembalian dana.
Ataupun terkait dengan adanya wacana penjualan aset-aset yang tertahan ini.
Memang hingga saat ini masih belum diketahui lebih lanjutnya seperti apa.
Oke, Taza, apakah ada korban yang datang ke gedung Pengadilan Negeri Depok?
Dan bagaimana tanggapan mereka soal rencana?
Karena penjualan aset itu?
Memang setiap minggunya para korban dari First Travel ini datang ke Pengadilan Negeri Depok.
Kalau kita lihat bahkan ya minggu lalu sangat ramai sekali.
Mereka bahkan datang membawa spanduk.
Dan salah satunya saat ini sudah bersama saya yakni Eli Harini.
Salah satu orang korban dari First Travel yang menjadi.
Mendaftar untuk menjadi jamaah umroh dengan PT First Travel pada bulan Maret tahun 2000.
Untuk mengetahui lebih lanjut teman-teman seperti
Apa kemudian tanggapan dari Ibu Eli terkait dengan kasus ini?
Ibu Eli, selamat pagi.
Ibu Eli ini saya lihat setiap minggu datang nih ke persidangan kasus ini.
Apa sebenarnya yang Ibu inginkan dari persidangan ini?
Apa yang ingin Ibu cari tahu?
Pertama, saya ingin keputusan yang pasti, yang jelas.
Sampai di mana sih kasus kita ditahan-tahannya seperti ini?
Karena saya juga kalau boleh jujur sudah capek ya.
Capek mengikuti ke sana kemari, ke sana kemari.
Tapi tidak ada keputusan yang pasti sampai saat ini.
Jadi mencari keputusan itulah yang menjadi alasan Ibu kenapa setiap minggunya datang ke pengadilan.
Nah, Ibu sendiri pertama kali mengetahui ibu ini menjadi korban sebuah sindikat penipuan.
Sebuah sindikat perusahaan yang dikatakan bisa melakukan penipuan seperti ini itu kapan, Bu?
Kita kan dijanjikan Maret tahun 2000.
Maret itu dijanjikan kita diberangkatkan.
Tapi kok sampai bulan Maret.
April, Mei tidak ada keputusan.
Otomatis kita mencari tahu dong, kita datang ke kantor.
Tapi nggak ada juga.
Sampai di bulan Juni.
Di bulan Juni itu tidak diberangkatkan, ditawarkan paket Ramadan.
Ditawarkan paket Ramadan, kalau untuk kami kan orang yang ingin sekali ke sana.
Mau nggak mau mengikuti tawaran mereka.
Mereka menawarkan paket Ramadan seharga Rp2.500.000.
Dan saya, ya per orang, saya berdua sama ibu saya.
Hanya 1 jam.
Jam 3 kami ditelepon, jam 4 ditutup.
Kalau kita mau ikut paket Ramadan.
Karena keinginan besar kami berangkat ke sana ya mau nggak mau.
Kaki buat kepala, kepala buat kaki lah, bagaimana caranya saya harus membayar yang 5 juta itu.
Total uang yang telah Ibu bayarkan kepada PT First Travel ini berapa?
Karena 14.300.000 paket ditambah 5 juta uang.
Tapi sampai Ibu membayarkan uang 5 juta yang terakhir untuk paket Ramadan.
Ibu tidak mencurigai bahwa
Ini sudah 1 tahun Ibu dijanjikan untuk berangkat.
3 bulan setelah tanggal Ibu dijanjikan berangkat.
yang tidak berangkat berangkat juga
Apakah Ibu tidak mencurigai bahwa Ibu ini menjadi korban penipuan?
Awal kita habis transfer yang 5 juta sih saya tidak curiga.
Tidak curiga karena saya pikir tanggalnya masih berlaku kan.
Kita nunggu sampai tanggal 30 Juni.
Nah, sampai Juli, Agustus nggak ada kepastian.
Sampai di September, nah barulah kita cari.
Cari ke kantor-kantornya minta jawaban yang pasti.
Sampai saya kejar-kejar sampai ke butiknya.
Sampai di butiknya pun terakhir saya nggak ada jawaban pasti.
Bahkan saya sempat ketemu sama Pak Andikanya.
Dia mau naik ke atas.
Saya bilang Pak Andika minta waktu 5 menit aja.
Saya cuma pengen minta kepastian saya.
Mungkin bagi Pak Andika uang saya 36 juta itu tidak berharga.
Tapi bagi saya kan besar sekali.
Itu Pak Andika tidak mau menjawab.
Saya hanya dipertemukan dengan asistennya dia, Ibu Duma namanya.
Dan Ibu Duma menjelaskan.
Dia bilang ini pasti berangkat.
Nah, yang jadi pertanyaan saya karena di luar sudah rame.
Saya tanya sama Bu Duma.
Kalau saya nunggu terus, apakah kantor First Travel ini masih ada?
Dia bilang, ibu jangan suuzon.
Tapi saya sudah mulai curiga.
Ternyata dugaan saya tidak meleset.
Semakin hari ke sana semakin rame.
Dan akhirnya meledaklah kasus ini.
Sampai dia ditangkap itu.
Minggu kemarin kan dari penasehat hukum para terdakwa ini mengatakan.
Adanya wacana untuk menjual aset-aset yang sudah ditahan, begitu sudah dimiliki.
Untuk kemudian dijual dan memberangkatkan.
Nah, kalau kita hitung-hitung kan ini tidak cukup nih Bu untuk memberangkatkan.
Kalau Ibu sendiri optimis tidak?
Apa yang telah dimiliki oleh PN saat ini begitu bisa dijual kemudian memberangkatkan ibu.
Atau seperti apa nih Bu harapannya Ibu saat ini?
Kalau untuk saya sih yang orang nggak punya ya.
Saya tetap berambisi, harapan saya semoga saya diberangkatkan.
Tapi kalau tidak diberangkatkan, ya dua uang saya dikembalikan.
Itu aja harapan saya.
Uang dikembalikan ataupun diberangkatkan.
Jadi kalaupun memang nantinya diberangkatkan.
Misalnya Ibu pasti tetap akan ikut dengan First Travel ini.
Oh enggak, saya rasa First Travel udah nggak mungkin untuk memberangkatkan jamaah.
Dari namanya aja yang sudah saat ini.
Saya rasa dia tidak mungkin untuk memberangkatkan.
Kemungkinan dari pemberangkatan lain ya, saya nggak tahu.
Tapi kalau bisa uang saya aja dikembalikan.
Saya nggak akan berangkat lagi dari First Travel.
Terakhir nih Bu, kalau Ibu sendiri rencananya apakah setiap pengadilan ini
Ataupun sidang ini apakah nantinya akan terus hadir.
Karena ini kan diperkirakan akan berlangsung selama 5 bulan ke depan.
Insya Allah saya berusaha sekuat mungkin.
Sebisa mungkin saya sisihkan waktu saya untuk hadir.
Dan karena saya ingin tahu sampai di mana sih First Travel ini mau nunda saya.
Sampai di mana sih saya harus menunggu juga.
Insya Allah saya akan tetap hadir mengikuti perkembangannya.
Terima kasih banyak Ibu Eli untuk waktunya.
Dan tadi sudah kita dengarkan sendiri mengapa alasan mereka hadir setiap minggunya.
Di Pengadilan Negeri Depok.
Mereka memang menunggu kepastian seperti apa hakim akan memutuskan kasus ini.
Dan juga menunggu kepastian seperti apa nantinya.
dan juga menunggu kepastian seperti apa hakim akan memutuskan kasus ini

Akan dapat diberangkatkan nantinya.
Karena memang pada saat ini dari pihak First Travel sendiri.
Juga telah melakukan pengajuan penundaan pembayaran kredit kepada para kreditur mereka.
Di mana ada penangguhan hingga 120 hari.
Dan memang diharapkan First Travel ini masih dapat mendapatkan investor.
Untuk bisa memberangkatkan para jamaah mereka yang menjadi korban.
Memang proses tersebut masih terus berlangsung selama rencananya hingga April 2018.
Nanti akan dilihat apakah mereka nantinya bisa memenuhi janji pemberangkatan ini ataupun tidak.
Dan memang pemberangkatan ini rencananya tidak akan dilakukan oleh First Travel sendiri.
Namun menggunakan biro travel lainnya yang akan bekerja sama untuk memenuhi kewajiban dari First Travel.
Terkait dengan janji pemberangkatan bagi para jemaah baik yang umroh ataupun haji.
Dan saat ini saya lihat memang pengamanan semakin ketat dan nampaknya memang dari jaksa penuntut umum.
Telah hadir di ruang Garuda dan kita akan melihat seperti apa kelanjutannya, teman-teman.
Bagaimana para saksi yang tidak hadir pada hari ini memberikan kesaksian apa saja.
Dan juga informasi-informasi apa saja yang nantinya akan disampaikan pada persidangan hari ini.
Kita masih akan tunggu hingga persidangan ini selesai.
Dhaniar Anissa.
Baik, terima kasih Mumtazah Chatradiningrat atas laporan langsung Anda dari PN Depok, Jawa Barat.
Terkait dengan sidang lanjutan First Travel.
Mudah-mudahan Ibu Eli dan tentunya 63 ribu korban lainnya begitu ya.
Terwujud keinginannya untuk berangkat umroh.
Iya, karena sudah bolak-balik begitu ada pihak ketiga yang berusaha untuk menengahi kasus ini.
Berusaha untuk mempilotkan, bahkan juga untuk menarik kembali aset mereka, tapi tetap saja ya.
Bahkan saya dengar juga ada beberapa agen yang berusaha untuk menjual aset pribadi mereka.
Demi memberangkatkan jumlah jemaah yang memang terdaftar dalam agen First Travel milik mereka.
Tapi tetap saja ya, ada puluhan ribu yang belum berangkat, bahkan mereka menginginkan uang kembali.
Tapi tetap saja tidak bisa.
Mengingat PT ini sedang bermasalah ya. Tentu ini menjadi pelajaran agar lebih teliti lagi untuk Anda memilih.
Biro Perjalanan Umroh.